Ayo terus terang ya, Bapak bilang sama kamu.
Bapak nggak nyangka kau pikiran sejahat itu.
Pak, saya minta maaf, Pak. Saya nyesel banget, Pak, ngelakuinnya.
Tapi saya ngelakuin itu karena saya nggak mau kehilangan sahabat seperti Arin, Pak.
Bener apa yang diomongin Vero.
Ra, jawab, Ra.
Apa benar apa yang Vero bilang?
Jujur sama aku.
Jangan pernah lu.

itu bukan percaya sama aku
itu bukan percaya sama aku
itu bukan percaya sama aku
itu bukan percaya sama aku

Tapi ini realita hidup yang lo harus hadapi.

Lo gak usah ikut campur.
Gue sama Rara belum selesai.
Nggak ada lagi yang lo harus bahas.
Biar Rara yang mutusin.
Kita belum selesai ngobrol, La. Davin! Ayo, Kak. 미안해, 오빠.
Jangan kurang ajar ya, Nona. Sini. Eh, Bapak, ini beta sudah.
Bella, ayo terus terang aja Bapak bilang sama kau ya.
Tindakanmu ini sudah masuk ke ranah kriminal.
Ih, dan ini harus ditindak tegas.
Arin mana sih? Masa gue ditangkap sendirian? Astaga, nggak mau.
Gue gak mau dihukum sendirian.
Nyariin temen lo ya? Arin.
Lo pasti udah hafal dia kan? Dia sekarang pasti udah kabur.
Jadi gue cuma mau bilang sama lo selamat, karena lo akan jalanin hukuman ini sendirian.
Nona, lebih baik Nona duduk tenang di sini, lalu jangan berpikiran untuk kabur ya.
Nanti nona punya hukuman itu tambah berat.
Jadi sekarang lebih baik nona mengakui semua kesalahan nona itu.
Saya nggak salah, Pak. Saya nggak salah.
Kenapa licik sekali begini?
Duduk.
Bel, mendingan sekarang lo jujur aja sama semua orang yang ada di sini.
Udah, Bel.
Gue bakal maafin lo kok, asalkan lo minta maaf dengan tulus dan lo akuin semua kesalahan lo.
Bel, ngaku lu sekarang.
Hah? Siapa tahu?
Kalau lu ngaku sekarang di depan kita semua, hukuman lu bisa diringanin.
Apa lo mau jadiin kambing hitam?
Gak mungkin lah gue jujur dan kasih tau semuanya. Bisa-bisa habis gue sama Arin dan Tante Melda.
Apaan sih, Fer?
Kenapa lo kasih tahu semuanya sama Davin, Fer?
Ra, kamu yakin alasan kenapa aku ngelakuin hal ini semua?
Aku ngelakuin hal ini semua karena aku gak rela, Ra.
Aku gak suka.
Mungkin dengan seperti ini Davin bisa ngejauhin kamu.
Dan gak berharap untuk deket sama kamu.
Dan dia harus tahu kenyataannya, Ra.
Gue gak nyangka lo ingkar janji sama gue.
Aku jahat, Ra.
Terus kamu apa?
Kamu bilang kamu mau jauhin Davin mantan kamu itu.
Kamu bilang kamu mau bahagiain papa kamu.
Semuanya bullshit, Ra.
Sampai detik ini kamu belum bisa move on dan jauh dari Davin.
Terus terang ya, Bapak bilang sama kamu.
Kau pikiran sejahat itu?
Saya nyesel banget, Pak, ngelakuinnya.
Saya nggak mau kehilangan sahabat seperti Arin, Pak.
Kalau teman kamu berbuat salah,
Kamu harus kasih tahu.
Kalau kamu takut ngasih tahu.
Karena masalah ini sangat buruk buat masa depan kamu.
Saya nyesel, Pak.
Saya siap terima hukuman apa aja kok, Pak.
Tapi jangan sampai di DO, Pak.
Saya masih mau sekolah di sini.

Saya juga nggak mau orang tua saya tahu, Pak.
Kalau mereka tahu nanti mereka kecewa sekali sama saya, Pak.
Kamu nggak usah memohon-mohon maaf sama saya dan Pak Togar.
Karena kamu sudah membuat nama baik Michelle jadi jelek.
Dan lo hampir membuat Michelle yang gak bersalah ini keluar dari sekolah ini.
Jadi, lu punya otak kan?
Sebelum lu ngelakuin hal itu, lu pikir dulu.
Nggih.
Kasian, jangan kayak gitu. Kenapa sih lu bisa belain dia?
Dia udah jahat sama lo, tau gak? Duduk aja.
Mel, mending sekarang lo minta maaf sama Michelle.
Lebih baik sekarang Nona minta maaf sama Nona Michelle itu.
Sampai jumpa.